Ada ungkapan yang mengatakan bahwa di balik prestasi atlet yang hebat,
Berdiri sosok pelatih yang hebat pula.
Richard Maniaki adalah pelatih dari pasangan ganda campuran Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Richard adalah sosok yang memenangkan Owi Butet pada tahun 2010 lalu.
Dan di bawah tangan dinginnya, pasangan Owi Butet mampu meraih 3 gelar juara All England.
Juara dunia tahun 2013 dan emas Olimpiade Rio 2016.
Richard berharap pasangan Owi Butet masih bisa berlaga di Asian Games 2018 di Jakarta.
Meski demikian, Richard pun sudah mempersiapkan bibit-bibit muda penerus di sektor ganda campuran. Udah, emang saya selalu begitu ya. Jadi saya pasangin mungkin senior dengan yang muda. Jadi kalau senior sudah dia capek, udah mau pensiun.
Yang junior naik, kita ambil yang pemain mudanya, pasangin.
Jadi itu udah selalu saya lakukan.
Itu tahun tahun ke tahun dan selalu ada hasil.
Nah, untuk Owi Butet sendiri gimana nih, Mas Richard? Nantinya plan dari Mas Richard nih? Ya.
Jelas sudah pasti kita udah selalu siapin.
Jadi selain kita target nanti saya berharap Owi Butet masih main di Asian Games 2018.
Tapi saya juga tetap mempersiapkan pemain-pemain muda.
Kalau boleh dapat bocoran, pemain mudanya yang
Banyak belum, nanti mereka lengah nanti.